Bu, kami harus pergi.
Mbak Andin. Kasihan Reina.
Ki, ini semua gara-gara gue, Ki.
Gue yang salah.
Harusnya gue bisa jagain Rena.
Ayo ke depan ya, Mbak. Iya.
Masih dengan perasaanku yang dahulu.
Tak berubah dan tak pernah berbeda.
Aku masih di tempat ini.
Masih dengan setia.
Menunggu kabarmu.
Masih ingin mendengar suaramu.
Cinta membuatku kuat begini.
Ku yakin kau tahu.
Tanpa batas waktu.
Walau tanpa kata.
Ku yakin kau tahu.
Walau tanpa kata.
Mana anak kita?
Ini udah gak bisa diselamatkan.
Banget ya. Tapi dekat.
Aku gak bisa kehilangan seorang anak lagi dalam kehidupan aku.
Mama akan berusaha, sayang.
Mama berusaha untuk bisa balikin kamu ke sini, sayang.
Anak lu lepas dari pengawasan gue, Roy.
Gue orang tua gak berguna, Roy.
Gue udah kehilangan Reina.
Please, don't do that. Don't do that.
Please calm down.
Calm down. Everything's gonna be okay. Everything's gonna be okay, Al.
Aku udah gagal jadi orang tua, Ma.
Aku udah gagal jadi orang tua, Ma.
Aku udah kehilangan Rena, Ma.
Gonna be okay.
Mama juga sedih, Al.
Mama juga sedih, mama juga kehilangan Reina.
Tapi kita harus menghargai keputusan mereka.
Just hope for the best.
Kita berdoa sama-sama.
Semoga Rena bisa kumpul bersama kita lagi.
Al, please don't do this.
Mama nggak tahu siapa Rena sebenarnya.
Darah daging mama.
Andin. Ternyata benar.
Gak enak.
dia lagi cakap
dia lebih penge combo
beliau lagi cakap
dia juga cakap
Ini semua salah gue, Ndin.
Keadaan jadi kayak gini.
Bu Panti pasti tahu.
Rena diculik gara-gara waktu itu.
Bu Panti denger.
Obrolan kita di depan.
Emang mulut ini tuh lemes banget, Mbak.
Perasaan aku gak enak ya?
Rena kenapa? Bukannya kemarin baik-baik aja?
Diambil sama pengawas ibu panti.
Mereka terpaksa ngambil karena mereka tahu.
Apa yang terjadi sama Rena kemarin?
Karena kita udah lalai, Pak.
Seperti anak kandung kalian sendiri.
Aduh, ya Allah.
Sayang, dengerin papa ya.
Kamu sekarang istighfar.
Minta sama Allah.
Minta jalan keluar terbaik sama Allah.
Dan tetap berjuang untuk Rena kembali ke kalian.
Kalau memang Rena adalah rezeki kalian.
Pasti akan kembali ke kalian.
Makasih ya, Pak.
Kalau ada apa-apa.
Segera hubungi papa.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
Sayang.
Semoga kau.
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
Mama. Mama.
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
Elsa.
terima kasih pak
Yuk.
terima kasih pak
Ma.
kamu udah siap
Ya.
Kok mukanya lesu gitu?
Mereka kehilangan hak asuhnya Rena.
Kenapa bisa jadi panjang begini sih?
Karena perbuatan kamu.
Karena Reina hampir diculik kemarin.
Sekarang Rena dibawa balik ke panti asuhan.
Udah stop dong.
Kenapa sih, Pak?
Kenapa semuanya tuh gara-gara aku?
Kenapa semua nyalahin aku?
Elsa itu nggak sepenuhnya salah dia.
Dia juga nggak tahu kalau Rena akan diculik.
Masalah kemarin jadinya berbuntut panjang kayak begini.
Dia pasti sedih banget kehilangan Reina.
Mbak Mirna mau ke mana?
Ngapain lagi Ki gue di sini?
Kalau gue di sini terus gue makin merasa bersalah.
Sama Pak Bos.
Gara-gara gue semua jadi berantakan.
Gue lebih baik ngundurin diri aja, Ki.
Kiki kesepian dong, Mbak.
Gue benci sama diri gue sendiri, Ki.
Hmm.
Karena udah gak ada di sini lagi, Bu.
Saya udah kecewain semuanya.
Saya lebih baik ngundurin diri aja ya, Bu.
Udahlah, Mirna.
Kita lihat situasi beberapa hari ini, oke?
Siapa tahu keadaan berubah.
Kamu bisa bantu-bantu Kiki dulu.
Apa ada lowongan pekerjaan.
Di restoran tempat Andin kerja.
Bener kata Bu Rosa loh, Mbak.
Gak ada tapi-tapian.
Saya tahu kamu butuh uang.
Saya tahu kamu butuh kerjaan.
Ibu kamu sudah tua.
Kalau kamu gak ada kerjaan.
Ibu baik banget sama saya, Bu.
Berkah banget saya bisa kerja di keluarga ibu.
Sekarang ibu udah baik banget sama.
padahal saya udah lupa aku
Udah ngelakuin kesalahan.
Makasih banyak ya, Bu, ya.
Kita sama-sama ya.
Bantuin Kiki dulu ya.
Kenapa pelan-pelan.
Terima kasih ya sayang ya.
Terima kasih kamu udah milih Om.
Padahal Rena udah pilih gue.
Tapi ternyata gue gagal.
Permisi, Mas Al.
Sarapan yuk di luar.
Udah ditungguin sama Bu Rosa.
Tapi kan Mas Al belum makan.
Saya mau ngabarin kalau semua peserta meeting sudah kumpul.
Batalkan semua meeting saya hari ini.
Tapi meeting ini penting, Pak.
Untuk planning dan strategi kita ke depan.
Mohon maaf semuanya.
Pak Al tadi menyampaikan kalau.
Untuk meng-cancel meeting hari ini.
Untuk jadwal reschedule nanti akan dikabarkan.
pak al batalkan meeting ini
Meeting tiba-tiba kayak gini.
Ada masalah ya?
Karena tadi Bu Panti datang.
Nggak mau makan, Bu.
Malah tadi Kiki.
Sama Mbak Andin juga belum makan.
Dari tadi nggak keluar-keluar.
Kamar.
Saya ke kamar Andin ya.
paham paham paham
paham paham paham
paham paham paham
paham paham paham
paham paham paham
Rena ketinggalan di.
Tapi kan kita bisa anterin ke panti, Mas. Kita bisa ketemu Rena. Bisa ngobrol sama ibu panti.
Kalau kita bener-bener sayang sama Rena.
Dan kita gak mau kehilangan Rena.
Kita nggak boleh menyerah, Mas.
Makan dulu ya.
Kamu belum makan.
Nanti aku direpotin lagi. Cinta membuatku kuat bagi.
Itu dialog saya ya. Aku merindu, ku yakin.